Wakil Presiden Jusuf Kalla tidak yakin pasukan pengamanan Presiden melakukan pembelian senjata ilegal dari seorang anggota Angkatan Darat Amerika Serikat.
Dan pemerintah hingga saat ini membantah tudingan adanya pasokan senjata ilegal bagi anggota pasukan pengamanan presiden atau Paspampres.
Dan senjata yang dimiliki oleh Paspampres saat ini dipasok melalui prosedur yang legal.
Saya yakin Paspampres itu kalau personal itu justru untuk meningkatkan kemampuannya.
Mungkin pakai latihan apa. Tapi ya kalau senjata untuk diri sendiri, untuk tugas itu yang terbaik dan antara semua satuan yang ada.
Pak, soal pasokan senjata ilegal, Pak, buat Paspampres.
Tidak ada untuk Paspampres, saya ulangin ya, tidak ada untuk Paspampres pembelian senjata ilegal.
Semua senjata Paspampres itu dibeli sesuai dengan prosedur yang benar.
Kalau ada orang yang
Individu melakukan itu, saya kira Panglima TNI sudah menjawab.
Sudah pernah ditelusuri Panglima TNI.
Panglima TNI sudah menelusuri, saya pikir laporannya nanti bisa kita dengar sebentar.